Usai rapat paripurna, Menkeu Sri Mulyani menegaskan.
Strike begitu ya. Ada nama juga Jim Kelly Sroyer.
Wah gila, berarti memang Cina, eh memang Malaysia juga perkembangannya juga udah bagus.